Usai pembongkaran paksa, ruko serobot bahu jalan dipeluit oleh Satpol PP.
Selasa pagi pemilik beberapa ruko mempekerjakan belasan tukang bangunan.
Untuk membongkar bagian ruko milik mereka.
Yang didirikan di atas saluran air dan bahu jalan.
Pembongkaran mandiri ini dilakukan oleh pemilik ruko.
Mengikuti garis batas berwarna merah.
Yang ditandai sebelumnya oleh suku Dinas Cipta Karya Tata Ruang dan Pertanahan Jakarta Utara.
Meski demikian, masih ada pemilik ruko yang belum melakukan pembongkaran.
Serta tetap menjalankan aktivitas bisnisnya seperti biasa.
CNN Indonesia mencoba mengonfirmasi hal ini kepada beberapa pemilik toko dan penyewa ruko.
Namun tidak ada yang bersedia berkomentar.
Mereka beralasan masih melihat perkembangan terkait perintah pembongkaran mandiri tersebut.
Dan kini langsung kita bergabung ke Graha BNPB untuk mengikuti jalannya konferensi pers terkait perkembangan terkini wabah virus corona. Di beberapa daerah seperti DKI Jakarta telah memperpanjang kebijakan
Sampai dengan tanggal 19 April. Sedangkan untuk aparatur sipil negara masih akan bekerja di rumah sampai dengan tanggal 21 April.
Oleh karena itu, mari sama-sama kita patuhi untuk tetap bekerja di rumah, menjaga jarak fisik yang cukup pada saat kita melaksanakan komunikasi sosial.
Dan selalu gunakan masker apabila terpaksa keluar dari rumah.
Gunakan layanan-layanan online yang sudah kita kenal, gunakan jasa.
Kurir yang sudah biasa kita gunakan semaksimal mungkin.
Oleh karena itu, tetap tinggal di rumah.
Bila tidak sangat-sangat diperlukan, tetap di rumah.
Saudara-saudara, beberapa saat yang lalu Menteri Kesehatan baru saja menyetujui berlakunya pembatasan sosial berskala besar.
Di wilayah daerah khusus Ibu Kota Jakarta.
Artinya, ini adalah upaya yang lebih berskala besar terkait dengan himbauan pemerintah untuk tetap belajar dari rumah.
Bekerja dari rumah dan beribadah dari rumah.
Akan banyak yang nanti bisa kita dapatkan terkait dengan manfaat pemberlakuan pembatasan sosial berskala besar.
Di antaranya adalah kita mencegah terjadinya berkumpulnya orang.
Baik dalam konteks untuk berkumpul alasan kesenian, alasan budaya.
Ataupun alasan-alasan pertandingan olahraga dan sebagainya.
Oleh karena itu, mari dipahami bersama.
Ini pun juga dimaknai kita membatasi mobilitas sosial dari setiap orang.
Ini penting karena keputusan ini ditujukan untuk melindungi kita semua.
Dari kemungkinan terjadinya penularan COVID-19 dari orang lain.
Oleh karena itu, kita semuanya bersama-sama.

Untuk memutuskan rantai penularan ini dengan cara tidak melakukan mobilisasi sosial.
Untuk kepentingan apa pun apabila memang betul-betul tidak diperlukan.
Kami percaya sepenuhnya bahwa kawan-kawan jurnalis akan membantu menyebarkan informasi ini.
Secara baik, secara lengkap.
Tentunya.
Dalam perspektif pemahaman masyarakat secara umum.
Tujuan dari pembatasan sosial berskala besar adalah betul-betul untuk memberikan jaminan.
Bahwa rantai penularan COVID-19 ini bisa kita putuskan dengan secara bersama-sama.
Secara disiplin mematuhinya.
Oleh karena itu, silahkan saudara-saudara sekalian.
Manakala akan bertanya, mendapatkan informasi lebih banyak.
Termasuk terkait dengan pembatasan sosial berskala besar.
Kita sudah menyediakan beberapa laman untuk kita bisa buka agar mendapatkan informasi yang benar.
atau di halukemkes di lima belas ribu lima ratus enam puluh tujuh
Serta beberapa aplikasi online dan layanan telemedicine yang lain.
Saudara-saudara, pada tanggal hari ini, 6 April,
Sampai dengan pukul 8 pagi tadi.
Kami sudah melakukan pemeriksaan 14.354 spesimen untuk PCR real time.
Ini dilaksanakan dari spesimen yang dikirim lebih dari 300 rumah sakit rujukan COVID-19.
Baik rumah sakit umum pemerintah.
Rumah sakit BUMN, rumah sakit TNI, rumah sakit Polri maupun rumah sakit swasta.
Relawan medis dan non-medis telah direkrut.
Dan bekerja bersama-sama dalam satu sistem untuk membangun upaya-upaya pemutusan rantai COVID-19 ini.
lebih dari delapan puluh dua sembilan miliar orang yang telah dikirim
Miliar telah diterima dari seluruh lapisan masyarakat.
Dalam rangka untuk membantu sesama menyelesaikan permasalahan COVID-19 ini.
Tentunya upaya yang kita lakukan ini bukan merupakan upaya yang bisa berjalan sendiri-sendiri.
Diperlukan peran serta masyarakat.
Masyarakatlah ujung tombak untuk menghentikan pandemi COVID-19 di tanah air kita.
Oleh karena itu, mari saya mengingatkan kembali bahwa menjaga jarak.
Membatasi aktivitas sosial yang memungkinkan terjadinya penularan COVID-19 ini.
Harus betul-betul kita kendalikan.
Sekali lagi, masker untuk semua.
Hanya dengan cara ini, maka kita bisa melindungi diri kita sendiri.
Apabila kita berada di luar rumah atau di tempat umum.
Cuci tangan sesering mungkin dengan menggunakan air dan sabun.
Jaga kesehatan diri.
Dan kemudian jaga jarak pada saat berkomunikasi dengan orang lain.
Mari bersama-sama kita lebih aman berada di rumah.
Mari bersama-sama dengan keluarga.
Kita berantas sarang nyamuk.
Karena ini adalah periode-periode musim.

Yang secara klasik akan disertai dengan munculnya kasus.
Demam berdarah yang cukup banyak.
Kita harus menyadari bersama.
Demam berdarah, dan COVID adalah sesuatu yang sangat rawan terjadi.
Dan memiliki angka kematian yang cukup tinggi.
Oleh karena itu, lebih baik di rumah.
Tidak melakukan perjalanan ke mana pun.
Bukan hanya perjalanan ke kampung halaman.
Tapi juga perjalanan ke rumah saudara dan andai.
terima kasih banyak
Dengan alat.
Komunikasi yang kita.
Miliki selama ini.
Oleh karena itu, ini adalah

Terakhir ini saya sampaikan.

Kita dapatkan penambahan kasus baru confirm pemeriksaan PCR COVID-19 sebanyak 247 orang.